Good morning, kami awali pagi ini dari dunia hiburan.
Untuk kali keempat, festival musik bernuansa cinta ala Love Fest 2022.
Kembali digelar di Istora Senayan, Jakarta.
Digelar selama 2 hari berturut-turut pada 21 dan 22 Februari 2022.
Lovefest menghadirkan sejumlah musisi papan atas dari dalam dan luar negeri.
Salah satunya grup band Noah yang pada Jumat malam menggantikan slot Bunga Citra Lestari.
Yang batal tampil karena masih berduka pasca ditinggal sang suami Ashraf Sinclair.
Yang berpulang pada Selasa lalu tepat 3 hari sebelum acara.
Kompak berpakaian serba hitam, Noah membuka penampilannya dengan lantunan syahdu berjudul Tak Ada Yang Abadi.
Penampilan lalu dilanjutkan dengan deretan lagu sendu seperti Kisah Cintaku, Semua Tentang Kita, dan Separuh Aku.
Meski tak dapat hadir langsung, sosok Bunga Citra Lestari tetap dihadirkan di panggung Love Fest 2020.
Lewat sebuah video dari duet antara Noah dan BCL dalam lagu Mencari Cinta.
Itu kan tiba-tiba ada musibah ke Unge. Terus kita yang paling free, kita juga soalnya ngebatalin harusnya ya kalau.
Kita kan harusnya main di festival di Singapura besok itu harusnya.
Tapi juga karena ada virus corona itu, jadi semuanya dibatalin yang di sana.
Jadi akhirnya kita free, jadi pas kebetulan free, pas kebetulan kenal, jadi akhirnya kita, ayo kita bantuin yuk.
Diakui penyelenggara, mencari pengganti sosok BCL dalam waktu singkat.
Merupakan tantangan tersendiri.
Tantangan sendiri sih nggak sih, Mas, buat
Itu tantangan banget sih, asli tantangan banget.
Ya, karena dalam waktu yang singkat ini kan kami harus mencari pengganti.
Dan kami bersyukur bisa dapat artis yang sesuai dengan.
Selevel lah intinya ya.
Selain Noah, sejumlah musisi seperti Rosa, 420, Tulus, dan Sunray juga tampil pada Lovefest hari pertama.
Sejumlah musisi seperti Glenn Fredly, Reza Artamevia, dan Nmesh.
Akan tampil di panggung Lovefest 2020 hari kedua ini.
Adapun tiket konser ini dijual dalam 3 kategori dengan harga bervariasi.
Mulai dari Rp500.000 hingga Rp1.050.000.
Nabila Putri, Nabil Haris, Jakarta.